Anda yang gemar berwisata kuliner di Kota Malang,
Pasti sudah tidak asing dengan kuliner bakso Malang atau cuimi.
Namun sudah pernah coba belum kuliner nasi buk?
Inilah perpaduan antara makanan khas Pulau Madura dan lauk khas Kota Malang.
Salah satu warung makan nasi buk tertua di Kota Malang adalah Nasi Buk Matira.
yang berada di Jalan Trunojoyo.
Warung yang dikelola oleh generasi ketiga ini punya pilihan lauk yang beragam.
Nasi disajikan dengan sayur nangka muda atau sayur tewel.
Pembeli juga bisa memilih beragam lauk lain seperti jeroan, daging sapi, sate komo, dan ayam kampung.
Nah, di Kota Malang ini nasi buk juga dipadukan dengan lauk khas.
Yakni mendol alias tempe yang dihancurkan dengan bumbu seperti bawang putih, ketumbar, dan garam.
Dibentuk lonjong lalu digoreng.
Nasi bowok itu khas.
Jadi setiap ke Malang, apalagi baru nyampe dari stasiun, tinggal jalan dikit.
Ketemu makanan yang khas.
Kalau mendol gimana, Mas?
Pokoknya mendol itu makanan yang paling enak se-Malang.
Bukan hanya wisatawan biasa, sejumlah pesohor hingga Presiden Joko Widodo pernah mampir ke warung nasi buk ini.
Untuk menikmati seporsi nasi buk, pembeli cukup membayar Rp25.000.
Namun jika ingin menu
Lengkap dengan jerawan atau lauk lain cukup menambah Rp10.000.